Gajah jantan yang tersisa di CRU Serbajadi.
Belum bisa dipastikan apakah Lili bisa menggantikan peran Bunta.
Tapi tetap akan dibutuhkan gajah jantan pengganti Bunta.